Udah bikinin sarapan buat papi?
Iya, ini tambah satu lagi.
Selai kesukaan papi semua.
Terima kasih sayang.
Makan yang banyak ya, Pi.
Reva gak bisa nemenin papi makan nih.
Soalnya Reva harus berangkat ke sekolah duluan.
Karena hari ini adalah hari terakhir kamu ujian nasional.
Kok cucu papa dipakein pita?
Cucu papa tuh harusnya diajarin pakai dasi.
Dipakein baju bola gitu, mah.
Terus nanti papa mau beliin jaket kulit kecil sama helm.
Nanti kalau papa beli motor lagi.
Papa ajak keliling-keliling komplek.
Cucu pertama mama itu cewek tahu.
Cucunya papa ya cowok lah.
Cewek lah, Pa.
Ini masa sih mama harus ngikutin semua kemauan papa?
Loh, terus kenapa juga harus ngikutin semua kemauan mama?
Ya pokoknya mama maunya cucu pertama itu cewek.
Punten, titip padu itu.
Masih aja ribut gangguin orang lagi tidur.
Kalau mama punya cucu, mama gak mau dipanggil nenek-nenek.
Mama maunya itu dipanggil.
Uti atau Oma?
Kayak opa-opa banget.
Tuh kan Pak kan mulai kan.
Mama aja sendiri panggil oma.
Papa gak mau.
Mulai ribut lagi kan?
Soal jenis kelamin, mau cowok atau cewek.
Itu udah diatur sama Allah.
Jadi gak usah lah ributin soal itu.
Lagian kalau mau nama panggilan buat cucu.
Tunggu aja cucunya ada dulu.
Boy ke kamar dulu ya.
Kamu masih UN kan?
Biar besok pagi bangun seger.
Terus otaknya cemerlang.
Terima kasih ya.
Udah bekerja keras.
Buat ngedidik boy.
Dan buat keluarga kita juga.
Kita juga makasih sama kamu.
Karena kamu udah menjadi anak yang baik selama ini.
Coba bayangin kalau nggak ada kamu.
Langsung ketemu biangnya.
Cacing kremes apaan lagi tuh, Tante?
Cacing kremi pakai gemes.
Sertifikat yang kemarin.
Kalau mau sini, kasihin.
Tante jangan marah-marah gitu dong.
Saya kan ke sini bawa sertifikat yang tante mau.
Iya dong tante.
Begitu dong, Tong.
Bawa berkah pagi-pagi.
Boleh, boleh, boleh.
Kalau jelek untung jelek.
Gak dipeluk dah tuh.
Mama, kita berangkat yuk, Beb.
Mama, Meli berangkat sama Bebek Pianian ya.
Lah, motor mana motor?
Iya, udah cepetan dah berangkat sono ya.
Kalau UN itu kudu wajib harus berdoa dulu sama Allah.
Ya Allah, berikan kemudahan buat UN ku kali ini gitu ya, Neng.
Kalau ngandelin kamu belajar mah.
Yaudah, Meli pergi dulu ya.
nih boncengan apa
Motor ke mana, Neng?
Meli lupa isi bensin, Ma.
Jadi motornya belum ada bensin.
Jadi nanti dibonceng Bebe Pianian ya.
Makanya duit jangan dijajanin mulu.
Jadi juga dah bikin.
Surat tanah di Parung.
Ya kan mintanya surat tanah di.
Ituan di Kemang.
Kok berhenti? Kenapa, Beb?
Ya tante, assalamualaikum.
Eh, situ amnesia apa lupa apa belum apa bagaimana ya?
Ini kok surat yang dikasih ke tante.
Surat yang di Parung, bukan di Kemang.
Kan mintanya sertifikat Kemang lah, Tong.
Gak enak ya rasanya dibohongin.
Pasti rasanya gondok, Tante.
Ya begitu juga emak saya tante waktu kita bohongin.
Masnya gondok banget, Tante.
Sebaiknya tanah emas saya yang di Kemang itu balikin aja deh, Tante.
Biar nggak ada hati yang terluka dan tersakiti, Tante.
Jadi si itu sengaja ngebohongin si ini, hah?
Ini sengaja apa bagaimana?
Aduh.
Kurang ajar bener dia gak tahu apa siapa gua.
Dari hasil tes darah, semua hasilnya bagus.
Saya lihat juga kondisi ibu sudah jauh membaik.
Ibu masih ada yang merasa tidak enak?
Sudah jauh lebih mendingan, Dok, daripada waktu saya baru sadar.
Saya boleh pulang nggak hari ini?
Insya Allah ya Bu, mudah-mudahan saja bisa.
Nanti kita tinggal tunggu dokter spesialis tulang periksa.
Kalau hasilnya bagus, ibu boleh pulang.
Amin. Makasih ya, Dok.
Mari Pak, saya tinggal dulu. Selamat beraktivitas kembali.
Mudah-mudahan hasil pemeriksaan dokter tulang bagus ya, Abah.
Jadi saya boleh pulang hari ini.
Gak ngerepotin akang abah terus terusan.
Siapa yang merasa direpotkan?
Saya mah tidak direpotin kok sama teh manis.
Tapi kalau terus-terusan deket-deketan terus sama Akang Abah.
Gimana saya mau ngerupain perasaan saya sama Kang Abah?
Nggak dijawab.
Kamu udah bikinin sarapan buat papi?
Iya, ini tambah satu lagi.
Selai kesukaan papi semua.
Terima kasih sayang.
Makan yang banyak ya, Pi.
Tapi maaf ya Pi, Reva gak bisa nemenin Papi makan nih.
Soalnya Reva harus.
Berangkat ke sekolah duluan.
Oh iya, karena hari ini adalah hari terakhir kamu ujian nasional.
Iya, Pi.
Papi doain kamu, mudah-mudahan kamu bisa menyelesaikan semua soalnya dan mendapatkan nilai yang bagus.
Amin. Amin. Yaudah, Pi, kalau gitu Reva pamit dulu ya. Hati-hati ya. Assalamualaikum.
Alhamdulillah, papi kelihatannya segar dan ceria.
Semoga papi udah bisa move on dari Adriana.
Pelan-pelan, pokoknya aku harus bisa kasih tunjukin kenyataan Adriana itu sebenarnya seperti apa ke papi.
Aku harus buktiin kalau Adriana juga pernah terang-terangan bilang sama aku.
Kalau Adriana itu bakalan ninggalin papi kalau dia udah dapet semua harta papi.
Dulu Adriana yang selalu bikinin roti buat saya.
Nggak ada WhatsApp.
Apa aku yang harus WhatsApp dia?
Atau aku yang telepon dia?